Menko Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan berharap orang-orang di sekeliling Prabowo Subianto tidak memberikan masukan yang tidak benar.
Luhut mengaku sudah berbicara melalui sambungan telepon dengan mantan Danjen Kopassus tersebut, namun belum bertatap muka karena Prabowo sedang sakit flu.
Ditemui di Istana Kepresidenan Jakarta, Luhut berusaha bertemu secara tatap muka dengan calon presiden Prabowo Subianto, namun masih gagal.
Di mata Luhut, Prabowo juga merupakan aset bangsa yang berjiwa patriotik yang turut mewarnai demokrasi di Indonesia.
Oleh karena itu, ia berharap tokoh-tokoh di sekeliling Prabowo harus bisa memberikan informasi yang tepat.
Prabowo itu harus menjadi bagian dari sejarah Republik Indonesia. Karena Pak Prabowo itu kan seorang pemimpin juga, bisa aja beliau itu aset bangsa. Jadi beliau itu patriot, patriot juga, patriotismenya nggak bisa diungkiri. Dan kepeduliannya pada Republik ini juga nggak bisa diungkiri.
Jadi sebenarnya ya saya mau itu aja sebenarnya.
Kalau yang lain-lain ya berkembang pembicaraan kami lah, karena yang saya kenal Pak Prabowo itu orang sangat rasional dan biasa diajak berpikir dengan jernih.
Jadi bukan seorang pemimpin yang tidak bisa diajak berpikir.
Saya betul-betul memang ingin Pak Prabowo itu legasinya supaya diingat di Indonesia ini sebagai seorang pemimpin yang turut mematangkan demokrasi di Indonesia.
Dan menghormati apa pun yang diputuskan oleh KPU dan juga kita semua menghormati demokrasi kita dan menghormati konstitusi kita. Kalau